Dan telah bergabung bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia,
Pakar branding dan konsultan politik.
Silih Agung Wasesa. Selamat sore, Mas Silih.
Senang sekali sudah meluangkan waktu bersama kami.
Untuk melihat bagaimana momentum bersejarah.
Yang sudah berlangsung pagi tadi.
Sebelum kita berbincang lebih lanjut.
Dari Jokowi dan Prabowo yang berlangsung siang tadi?
Pertemuan saya dengan Bapak Prabowo Subianto.
Pada pagi hari ini.
Pertemuan seorang kawan.
Pertemuan seorang saudara.
Sebetulnya ini sudah kita
Tetapi Pak Prabowo juga sibuk.
Ke luar negeri saya pun juga begitu.
Dari Jakarta ke daerah.
Dan ada juga yang keluar.
Pertemuan yang telah lama.
Kita rencanakan itu.
Belum bisa terlaksana.
Pagi hari ini kita bisa bertemu.
Dan mencoba MRT.
Karena saya tahu Pak Prabowo.
Belum pernah nyoba MRT.
Di Pilpres kita tahu.
Kompetisi di Pilpres.
Adalah kompetisi yang
Kompetisi yang sangat keras.
Baik di antara kami.
Maupun di antara pendukung.
Oleh sebab itu,
Setelah Pilpres usai.
Silaturahmi antara saya.
Dengan Bapak Prabowo Subianto.
Pada pagi hari ini.
Sekali lagi sebagai sahabat.
Saya sangat berterima kasih sekali.
Bertemu dengan Bapak Prabowo Subianto.
Kita juga berharap.
Agar para pendukung.
Karena kita adalah
Saudara sebangsa dan setanah air.
Tidak ada lagi yang namanya
Tidak ada lagi yang namanya 02.
Tidak ada lagi yang namanya.
Cebong. Tidak ada lagi.
Tidak ada lagi yang namanya kampret.
Yang ada adalah Garuda.
Marilah kita rajut.
Kita gerakkan kembali.
Persatuan kita sebagai sebuah bangsa.

Karena kompetisi global.
Sekarang ini semakin ketat.
Sehingga memerlukan sebuah kebersamaan.
Dalam memajukan negara ini.
Negara yang kita cintai ini.
Saya rasa itu sedikit yang bisa.
Saya sampaikan terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh.
Presiden Republik Indonesia.
Sebangsa dan setanah air.
Di atas MRT.
Beliau tahu bahwa.
Belum pernah naik MRT.
Jadi saya terima kasih, Pak.
Bangga bahwa Indonesia.
Akhirnya punya MRT.
Yang bisa membantu.
Walaupun pertemuan ini.
Dimensi dan arti.
Belum ucapkan selamat.
Pak Jokowi sebagai presiden.
Toto Kromo. Jadi kalau ucapan selamat.
Tatap muka. Jadi saya ucapkan selamat.
Jadi jangan sedikit-sedikit.
Dikatakan oleh beliau.
Bahwa kita bersahabat dan.
Kita berkawan. Memang kenyataannya.
Kadang-kadang saling mengkritik.
Demikian kan? Tetapi sesudah.
Berkompetisi, sudah bertarung.
Berbuat terbaik untuk rakyat dan bangsa.
Mengerti banyak yang mungkin.
Dan kita mengerti.
Yang kita harus perbaiki.
Tapi intinya adalah.
Kalau hubungannya baik.
Mau ketemu saya, ya saya.
Juga akan memanfaatkan.
Hal-hal demi kebaikan bersama.
Jadi saya ucapkan selamat bekerja, Pak. Saya tunggu dong. Pak, inilah demokrasi, Pak. Kita di

Bagaimana Anda memaknai pidato Jokowi?
Ini menarik karena kemudian apa yang diucapkan oleh Jokowi itu sangat lugas gitu ya.
Bahasanya juga natural.
Kadang-kadang harus berhenti, kemudian harus dimunculkan lagi gitu.
Sehingga kita melihatnya sebagai sebuah dadakan nih.
Sebuah pertemuan dadakan yang memang dadakan gitu ya.
Dan yang diucapkan juga jelas.
Nggak ada lagi 01, nggak ada lagi 02.
Baru kemudian yang ada adalah Garuda.
Itu secara umum.
Dan pasti oleh pendukung mantan pendukung Jokowi gitu ya, mantan pendukung 01 pasti akan diterima.
Karena ini sebuah yang sudah ditunggu lama nih.
Mungkin sekitar hampir sebulan gitu ya.
Semuanya nunggu untuk ada pertemuan.
Beberapa kali di arrange nggak jadi gitu.
Dan kali ini jadi dengan ungkapan yang seperti itu.
Anda melihat Jokowi relatif.
Cukup santaikah atau melihat ada sesuatu yang apa ya disimpan?
Memang dijaga untuk menjaga suasana politik.
Situasi rileksnya sih kelihatan.
Situasi relax lebih, saya lebih melihat memenangkan situasi publik gitu ya.
Bukan Jokowi terhadap Prabowo.
Tapi terhadap publik.
Yang selama ini nunggu-nunggu gitu, belum ada apa-apa.
Pagi-pagi nggak ada berita apa pun.
Tahu-tahu di sepanjang jalur MRT itu.
Banyak polisi, udah mereka ketemu.
Sehingga yang menarik sebetulnya komentar yang terjadi di luar.
Komentarnya masih genuine nih.
Karena teman-teman buzzer 01 ataupun 02 nggak sempat bikin prekondisi apa pun.
Mereka langsung ketemu, langsung ada ungkapan itu udah selesai.
Ada beberapa yang kemudian setelah itu mengomentari dengan dari sisi yang lain gitu ya.
Kenapa harus dipaksain?
Naturalnya mereka berdua kelihatan.
Natural itu juga ditunjukkan oleh Prabowo Subianto dalam pidatonya tadi.
Mulai dari baju yang digunakan, mereka udah sama-sama pakai baju putih.
Gitu, Prabowo masih dengan tetap baju khasnya.
Kemudian kedua, kalau kita lihat bagaimana mereka berjalan beriringannya.
Cara menatap satu sama lainnya udah nggak ada lagi barrier.
Udah nggak ada barrier. Ini yang menarik sebetulnya.
Kan karena memang politik itu tidak lepas dari pencitraan begitu ya.
Pada saat masa kampanye itu cukup kuat didengungkan.
Pada saat ini, apakah memang posisi pencitraan tengah dilakukan oleh masing-masing tokoh ini?
Atau memang itu sudah lepas dan ini lebih ke menyampaikan pesan politik?
Ayo kita bersatu lagi. Ya.
Sebetulnya yang menjadi tanggung jawab dua Pak Prabowo dan Pak Jokowi adalah.
Mereka bertanggung jawab atas pertempuran yang terjadi di bawah.
Karena kan memang pilpres tahun ini itu berdarah-darah gitu ya. Ada.
Ada yang sepasang kemudian harus berpisah, ada yang keluarga besar bikin WA group macam-macam gitu. Itu.
Itu luar biasa perpecahannya lah.
Sehingga tanggung jawab mereka adalah bagaimana kemudian yang di bawah ini tahu bahwa secara natural mereka udah bergabung.
Cuma mereka punya satu kendala.
Masih, kalau kata Pak Prabowo, masih banyak yang emosional nih.
Jadi ketika pertemuan ini rencananya ketahuan, pasti akan ada yang bikin conditioning di bawah tuh.
Yang nyebut apalah, apakah Pak Prabowo pengkhianat lah, apa yang emosional masih ada lah.
Itu yang ramai saat ini di Twitter.
Nah, itu yang ramai di Twitter. Tapi kan menarik ramainya kan baru setelah ini.
Sebelum itu kan hampir nggak ada. Begitu terjadi pertemuan, Twitter tuh hampir natural tuh.
Pembicaranya positif semua, semua apresiasi terhadap apa yang dilakukan oleh dua.
Artinya silent operation ini berhasil.
Silent operation ini dadakannya berhasil.
Saya melihatnya ini sekelas dengan pada saat Presiden Obama menyerang Osama bin Laden.
Jadi dadakan yang nggak ketahuan langsung muncul, belum. Kita langsung kaget.
Mau nggak mau yang muncul adalah reaksi yang natural.
Yang kita senang, yang kita berpelukan gitu.
Tapi para penumpang-penumpang gelap nih telat nih datangnya nih.
Penumpang Gelap tau-tau, ya kok tau-tau udah kayak gini ya.
Baik, menarik tadi ketika Pak Prabowo menyampaikan kepada Pak Jokowi dalam mengucapkan selamat.
Ada tata krama sehingga harus bertemu secara langsung.
Padahal itu yang kemudian beberapa waktu lalu ketika ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Publik menantikan ada ucapan seperti itu.
Menurut Anda ini apa yang kalkulasi?
Politik, dari sisi branding bagaimana, Mas?
Saya pikir kemudian apa ya, dramaturginya itu terjadi, buat saya ini poin penting buat Pak Prabowo.
Karena kemudian dia memenangkan pertarungan dengan publik ketika dia dianggap sebagai orang yang kalah.
Kan tadinya gitu, ada beberapa yang bilang udahlah kalah deh, tapi beberapa pendukungnya kan mendorong untuk melakukan sesuatu yang berbeda.
Pak Prabowo memilih untuk diam.
Kemudian beberapa kali ada isu dia mau ketemu nggak jadi.

Dan itu banyak sekali yang kemudian isu menyertainya, ada yang menghalangi, ada isu-isu syarat rekonsiliasi.
Itu kan banyak tuh.
Nah, kemudian dia itu dipotong semua dengan udah gerakan naturalnya dia.
Santai, relax, ngomong apa adanya gitu.
Apalagi kalau tadi sampai pelukan tuh.
Wah, itu tambah heboh.
Dan mungkin tadi mungkin masyarakat melihat tayangan pada saat berlangsung pagi tadi hingga siang tadi.
Ada gaya salam komando begitu antara Prabowo dan Jokowi.
Apa yang ingin disampaikan dari gaya salam komando Prabowo Subianto?
Justru itu naturalnya Prabowo kan.
Naturalnya dia sebagai seorang militer gitu, salam itu nggak pernah lepas tuh.
Jadi dia keluarkan secara natural, gayanya juga dengan gayanya dia.
Publik semakin melihat bahwa oke, ini memang Prabowo yang sebenarnya nih.
Yang tidak ada embel-embel politik, tidak ada pesanan dari yang lain, udah mereka.
Gabung jadi satu.
Oke, mari berbicara mengenai kostum yang kemudian ramai juga dibicarakan oleh netizen, Mas, saat ini.
Kita tahu sosok Prabowo memang kerap tampil menggunakan kemeja putih, celana krem begitu.
Pak Jokowi juga sering menggunakan ataupun memang kabinet, anggota kabinet menggunakan kemeja putih.
Bagaimana simbol kemeja putih ini dalam dunia politik, Mas?
Iya, ini kan sebetulnya kemeja yang sangat berarti.
Dalam pilpres kemarin.
Karena kemeja putih ini menjadi kemeja rebutan.
Pada saat awal tim 02 rebutan untuk siapa yang berhak menggunakan kemeja putih.
Oke, saat itu terjadi seperti itu?
Saat itu terjadi kayak gitu.
Karena kan sebetulnya sejak awal secara informal itu Prabowo dan Sandi itu menggunakan kemeja putih.
Mereka udah jelas gitu, belum ada declare.
Tapi begitu deklarasi yang menggunakan kemeja putih adalah.
Jokowi dan Ma'ruf.
Itu kemudian menjadi heboh.
Karena tim 02 ngerasa kok diambil sih, itu kan trademark yang kita punya gitu.
Nah, kemudian kemeja putih itu ketika sekarang disandingkan lagi.
Menjadi oke, kita udah gak ada masalah dengan kemeja putih.
Itu yang terjadi sekarang. Oke.
Kenapa kemudian pilihannya kemeja putih?
Apa yang kemudian, kan biasa ya, ada pilihan kenapa kemudian berpakaian seperti ini.
Kan ada pesan-pesan tertentu yang ingin disampaikan kepada pemilih.
Kemeja putih itu inisiasi yang paling gampang adalah karena dia bersih.
Kan kemeja itu dua, satu warna, kemudian kedua tekukan ataupun lengan panjang atau lengan pendeknya gitu.
Ketika dia warna itu warna putih menunjukkan apa ya, menunjukkan kebersihan mereka.
Tidak mau diintervensi oleh yang lain gitu.
Kemudian ketika ada kalau Pak Jokowi kan biasanya ditekuk tuh, ya udah menunjukkan bagaimana dia kerja.
Menunjukkan dengan lengan pendeknya, menunjukkan bahwa dia simple.
Nanti kita akan berbicara mengenai kemudian mengapa pilihannya di MRT.
Mengapa di ruang terbuka publik?
Nanti ya Mas ya, kita jeda dulu.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di Newsroom.
Mempersatukan pendukung keduanya.
Hashtag 03 sempat menempati.
Posisi kelima trending dunia.
Dan masih bersama kami di Studio 2.
CNN Indonesia, pakar branding dan konsultan.
Kita lanjutkan, mengapa kemudian
Dipilih MRT, apa simbolnya?
Leader itu adalah kendaraan.
Jadi kalau dalam filosofi Jawa itu.
Tunggangan lah. Kalau tunggangan.
Tunggangan itu ada dua model. Yang satu yang namanya.
Tunggangan pribadi biasanya.
Bentuknya kuda gitu, yang.
Kedua adalah kereta.
Kereta kencana gitu. Jadi.
Kalau kita melihat di
Inggris, di mana gitu ada beberapa pertemuan.
Yang dilaksanakan di kereta kencana.
Itu sebagai simbol-simbol.
Nah, yang menarik sekarang adalah.
Dilakukan di bukan kereta.
Kencana, tapi kereta publik nih.
Di mana kemudian orang bisa melihat.
Semuanya. Orang bisa melihat semuanya dan.
Kelihatan bagaimana responnya juga.
Kemudian kedua natural apa yang terjadi dengan itu.
Karena kan ini sudah ditunggu-tunggu. Cuman.
Itu kan yang tersurat.
Yang tersirat apa nih sebetulnya?
Karena sebetulnya yang menarik.
Kan menjadi sangat positif banget. Sekarang.
Baru mulai kelihatan ada yang negatif.
Beberapa gitu ya yang.
Ya nggak bisa lah, masa rekonsiliasi.
Pertempuran ini kemudian hanya.
Dihapus oleh kata-kata belaka gitu. Jadi.
Dipaksa oleh kata-kata. Tapi.
Sebetulnya yang menarik adalah ketika ini.
Kendaraan umum gitu ya.
Ada penumpang nih.
Dan tadi dengan gaya.
Inisiasi sebetulnya secara.
Gestur mereka bilang udah nggak ada lagi ya penumpang.
Jadi Mereka memberikan pesan. Mereka memberikan pesan.
Jelas dan tegas tentang itu.
Jelas dan tegas. Mereka duduk berdua.
Kemudian ngobrolnya juga sikap yang.
Sangat santai itu sebetulnya secara tersirat.
Jadi ketika habis ini masih ada.
Yang sangat negatif, apalagi melakukan.
Satu gerakan itu berarti udah penumpang.
Gelap. Oke, jadi para
Penumpang gelap, waspada, Anda sudah tidak diterima.
Lagi selanjutnya, Mas.
Ini kan pertemuan yang
Sangat apa ya, kita media.
Juga tadi saya katakan silent operation, kita baru
Mendapatkan informasi kemarin malam, tapi
Tidak mendapatkan gambaran yang jelas, hanya.
Samar-samar saja, tapi.
Akhirnya pagi kemudian dipastikan.
Dan kedua tokoh ini bertemu di MRT.
Di tempat terbuka.
Tidak eksklusif dalam artian.
Tidak di istana.
Atau di tempat yang tertutup.
Bagaimana Anda melihat ini? Ya, itu.
Itu tadi salah satu kemudian yang menarik.
Adalah untuk menunjukkan bahwa.
Sebetulnya sudah tidak ada masalah.
Tidak ada masalah dalam artian mereka ketemu.
Di tempat publik yang kalau.
Secara protokoler itu kan harus disiapkan.
Satu hari harus di.
Ya, itu nggak ada masalah. Dan penumpang lain pun.
Diberi kesempatan untuk.
Aja yang memang disediakan khusus buat.
Jokowi plus untuk wartawan.
Tapi gerbong yang lain masih.
Oke, jadi sebetulnya mereka akan bilang juga.
Bahwa secara keamanan udah nggak ada masalah.
Mereka berdua ketemu, yang lain juga.
Hal yang tersirat kedua bahwa.
Pertemuan di tempat umum sudah ditunggu-tunggu.
Oleh banyak orang. Ketika semuanya.
Berbilang apa ya?
Bukan nyorakin sih ya.
Ngajak atau ngedorong mereka untuk pelukan.
Itu kan itu positif sekali.
Di dalam MRT, keduanya duduk bersebelah-sebelahan.
Sangat cair gayanya.
Juga bukan gaya formal gitu kan.
Kalau kita ngelihat.
Kakinya itu tidak pada posisi.
Begini posisinya posisi posisi.
Melebar gitu, artinya satu sama lain.
Itu ada maknanya ternyata. Posisi kaki.
Saja ada maknanya. Kecuali kalau dia kemudian.
Menyilangkan kakinya, nah itu beda lagi.
Kalau salah satu dari Prabowo ataupun Jokowi.
Kakinya disilangin, berarti mereka.
Mesti nolak. Oke, baik.
Berarti itu penolakan secara.
Tapi kan ini dua-duanya udah enak gitu.
Tangannya juga udah kebuka lebar gitu.
Itu kan menunjukkan.
Bahwa keduanya ini memang rekonsiliasinya.
Beneran gitu. Jadi bukan hanya.
Sekedar kata-kata yang muncul, tapi.
Secara body language.
Secara gestur itu mereka juga udah.
Ngeblend. Baik, setelah sampai di kawasan
Senayan di stasiun MRT.
Kemudian kedua tokoh ini melanjutkan perjalanan.
Dengan berjalan kaki.
Salah satu pusat perbelanjaan.
Dan makan siang.
Ini simbol yang kemudian.
Prabowo kemudian menghancurkan.
Yang selama ini.
Dipersepsikan oleh banyak orang.
Bahwa dia hanya mau menggunakan kendaraan gitu.
Hanya menggunakan mobil.
Kadang-kadang ada yang bilang mereka.
Prabowo salaman sama orang aja juga.
Tapi kali ini Prabowo jalan kaki dengan gaya yang.
Natural banget barengan gitu.
Itu menunjukkan bahwa.
Udah, saya sekarang udah pada posisi yang enak.
Banget nih. Itu yang harus.
Ditangkap tuh. Dan kalau yang
Kita menarik lagi, mereka nyari tempat.
Gitu ya. Yang di belakangnya.
Adalah menunjukkan bahwa mereka orang Indonesia.
Ketika Pak Jokowi bilang.
Tentang Garuda, di belakang mereka.
Wayang di belakang mereka ya memang.
Sangat sangat Jawa banget, tapi.
Di situ simbolnya udah, oke, kita udah.
Udah istilahnya gunungan tuh.
Udah jadi satu lagi nih.
Baik, dalam dunia politik diplomasi makan siang.
Ini kan memang kerap mengambil apa ya?
Momen-momen penting begitu.
Seberapa penting memang diplomasi makan siang?
Ini dimainkan dalam konstelasi politik.
Iya, diplomasi itu kan biasanya.
Modelnya kalau diplomasi makan siang habis itu ada.
Ada pernyataan tuh. Kalau ini.
Diplomasi makan siang lebih banyak pada tempatnya.
Karena tempatnya di tempat umum.
Yang semua orang bisa ngelihat gitu. Jadi.
Yang setelah dari MRT.
Tadi mereka berdua mensiratkan.
Berdua itu ketika rekonsiliasi.
Makan siang di tempat umum.
Di tempat yang banyak orang juga sedang makan.
Gitu. Semua orang bisa ngelihat.
Udah rekonsiliasi udah nggak ada masalah dengan.
Itu lagi. Karena biasanya kan kalau
Diplomasi makan siang itu mereka berdua.
Ngobrol sendiri gitu kan. Nah, ini kan.
Di tempat umum. Jadi.
Kita bisa bilang secara simpel.
Menjadi milik umum untuk rekonsiliasi.
Oke, keduanya sudah menjadi milik.
Umum. Walaupun kita
Tidak tahu pada saat keduanya.
Duduk bersama di dalam MRT pada.
Saat makan siang apa yang dibicarakan.
Menurut Anda sebenarnya.
Ketika publik menganggap ini.
Sesuatu yang dadakan.
Tapi melihat gestur kedua tokoh ini
Sebenarnya sudah dalam.
Jangka waktu tertentu sudah disiapkan?
Sebetulnya kalau persiapan itu sudah.
Bukan persiapan, artinya rencana untuk.
Ketemu memang sudah lama. Sudah.
Dan diakui oleh keduanya ya? Dan diakui oleh keduanya.
Cuman memang masih banyak.
Kalau istilahnya Pak Prabowo tadi masih banyak yang emosional.
Gitu. Sehingga ketika Pak Prabowo.
Bilang saya belum mau ketemu, di bawahnya tuh.
Bilang, ngapain lah ketemu sama orang curang.
Lah segala macam itu kemudian masih.
Masih banyak yang kayak gitu tuh.
Jokowi dan mungkin timnya Prabowo melihat.
Kalau pertemuan ini bocor.
Yang terjadi adalah framing duluan nih.
Di sosial media. Makanya kan di.
Dirahasiakan sedemikian rupa.
Begitu ketemuannya datang.
Yang muncul di sosial media udah.
Nggak sempat framing lagi. Yang muncul ya natural.
Menarik sehingga udah.
Begitu ketemu di tempat umum, deh jadi.
Oke, terakhir Mas Silih.
Menurut Anda ketika apa ya?
Publik mengatakan saat ini cukup sukses.
Pertemuan keduanya, pidato.
Disampaikan sangat menyejukkan.
Gesturnya juga sangat cair.
Apakah menurut Anda pertemuan-pertemuan seperti
Ini bisa dilanjutkan ke depan? Yes, justru.
Harus dilanjutkan karena kan ini baru.
Pertemuan simbol, baru pertemuan.
Tidak adanya lagi cebong dan kampret.
Keduanya muncul. Tapi kan pada level
Bawah ini masih banyak yang.
Emosional lah. Masih banyak yang belum bisa.
Move on. Nah, sekarang.
Apa yang harus dilakukan oleh.
Kedua tim ini, tim Jokowi dan tim.
Untuk ke bawah nih, biar yang
Di bawah benar-benar bilang sebagai.
Rekonsiliasi. Atau kemudian.
Mereka bisa membuktikan bahwa ketika.
Di bawah dilakukan sesuatu.
Dan nggak bisa rekonsiliasi, ya berarti.
Memang masih ada penumpang gelap. Apa?
Langkah cepat yang bisa dilakukan.
Kedua tokoh untuk.
Mengurangi tensi ataupun mengurangi.
Polarisasi itu, Mas? Ya, saya pikir.
Pengumuman kabinet besok. Itu.
Akan menjadi penentuan. Ketika banyak.
Kalau ternyata ada dari.
Masuk ke kabinet sebagai.
Sebuah pengkhianatan. Saya ngeliat justru ini.
Yang harus dilakukan. Jadi.
Kerjasama ini adalah.
Memang kerjasama sampai beneran.
Atau yang kedua memang.
Prabowo melakukan membuat sesuatu.
Yang memang akan menjadikan gini.
Politik itu ketika mereka tidak.
Bersatu, yang kalah itu biasanya.
Melakukan sesuatu, berbuat sesuatu.
Tapi tidak mengkritik sebetulnya. Tapi.
Melakukan sesuatu yang tidak melakukan sesuatu.
Tapi nggak ngeritik. Tapi dia melakukan sesuatu.
Yang tidak bisa dilakukan oleh pemerintah.
Sebagai bentuk oposisi Bukan.
Memberikan kritik? Kalau kita lihat.
Contoh pada saat.
Al Gore misalnya di Amerika.
Ketika dia kalah.
Dia ngucapin selamat, habis itu besoknya dia.
Bikin yayasan. Bikin yayasan untuk.
Apa yang oleh Amerika waktu itu.
Nggak diambil adalah lingkungan hidup. Nah, Al Gore.
Itu berkecimpung di sana.
Sehingga yang milih dia.
Kemudian nggak sakit hati.
Karena oke, ternyata masih berguna.
Yang saya pilih itu jelas. Nah,
Itu yang harus dilakukan. Makanya pilihannya adalah.
Tegas akan membangun apa gitu.
Atau udah gabung.
Sekalian. Oke, baik. Mas.
Silih Agung Wasesa, terima kasih analisanya.
Kita tunggu bagaimana langkah politik.
Keduanya lagi-lagi kepentingan untuk persatuan.
Indonesia. Terima kasih Mas sudah berbincang bersama kami.